Saudara, 10 kecamatan di wilayah Bojonegoro, Jawa Timur
Terendam banjir setelah hujan mengguyur wilayah itu.
Kondisi ini membuat Sungai Bengawan Solo meluap.
Akibat terjadinya banjir, ratusan rumah warga terendam.
Sejak Minggu malam dengan ketinggian air mencapai 50 cm.
Selain itu, ribuan hektare lahan pertanian juga terdampak.
Beberapa warga sudah ada yang mengungsi.
Namun banyak di antara mereka yang masih tetap bertahan di rumah.
Untuk menjaga barang berharga.
Meski masih banyak yang menetap di rumah masing-masing.
Para korban banjir ini juga menyicil memindahkan barang mereka.
Ke tempat yang lebih tinggi dan aman.
Biasanya sampai berapa lama, Pak, seperti ini? Ya, belum tahu, tergantung yang di atas.
Ya, ini baru dalam berapa tahun baru kali ini kemasukan.